Hari ini para Paskibraka 2017 mengikuti gladi kotor pertama di Istana Merdeka.
Anggota Paskibraka 2017 melakukan simulasi upacara pengibaran dan penurunan Sang Saka Merah Putih.
Bersama dengan keseluruhan formasi pasukan gabungan dari TNI, Polri, siswa undangan, dan perangkat pelengkap lainnya. Dan untuk mengetahui bagaimana jalannya gladi kotor upacara 17 Agustus, saat ini kita bergabung langsung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Fani Imaniar di Istana Negara. Fani, dari yang Anda lihat sejak
Dan makan sampai dengan berlanjut pada pukul sekitar 15 waktu Indonesia Barat nanti sore. Dan untuk prosesi dari gladi kotor hari pertama ini sendiri sudah berjalan sejak pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Dan cukup lancar bisa dikatakan seperti itu karena memang tidak ada.
Berdasarkan pantauan saya memang tidak ada kesalahan yang cukup berarti dan bisa merusak seluruh formasi.
Yang ada dalam satu skuad upacara pengibaran dan juga penurunan bendera.
Baik dari Kesatuan TNI Angkatan Darat, Laut maupun Udara serta Kepolisian Republik Indonesia.
Maupun juga adik-adik dari pasukan pengibar bendera pusaka.
Dan untuk upacara.
Atau jadwal dari upacara pengibaran dan juga penurunan bendera pusaka ini sendiri.
Atau Sang Saka Merah Putih ini sendiri.
Yang seperti kita ingat pada tahun lalu yang juga terjadi.
Ada satu prosesi yang cukup menarik dilihat.
Tidak hanya untuk atau sebagai awal dari pengibaran Sang Saka Merah Putih itu sendiri.
Yakni kirap, yang mana kita melihat bahwa tahun lalu dan juga saat ini.
Di mana bendera pusaka Sang Saka Merah Putih ini dibawa dari Monas, Monumen Nasional.
Menuju ke Istana Negara dibawa dengan.
Kereta kencana maksud saya.
Dan juga pasukan berkuda.
Dibawa oleh mantan pembawa baki Sang Saka Merah Putih yang tahun lalu berkiprah.
Dan kemudian tahun ini akan kembali dilaksanakan.
Di mana mereka atau kedua baik dari pembawa baki tahun lalu.
Maupun juga paskibra dari salah satu provinsi.
Yang akan membawa sang saka merah putih dan juga teks proklamasi otentik.
Menuju ke Istana Negara ini.
Kembali dilaksanakan sesuai dengan upacara seperti upacara tahun lalu.
Dan saya sudah bersama dengan Nilam dan juga Alifa.
Nilam Sukma Pawening yang juga merupakan mantan pembawa baki di tahun 2000.
Dan Alifa Khairunisa yang juga merupakan Paskibra yang ke tahun 2016 ini berkiprah di Provinsi Banten.
Mereka tahun ini akan hadir di Istana Negara untuk melaksanakan prosesi upacara pengibaran bendera.
Dengan membawa sang saka merah putih dan juga teks proklamasi.
Langsung saja kita tanya-tanya ya Reinhardt, untuk Nilam sendiri nih dan juga Alifa, kalau Nilam kan
Kali kedua ya sejak begitu lama menginjakan kaki di Istana Negara.
Karena masuk ke istana itu kan cukup sulit ya.
Dengan ditugaskan lagi untuk kirap bendera, masuk ke istananya gampang kayak waktu jadi Capaska.
Kalau Alifa ini kali pertama ya?
Gimana rasanya? Apakah merasakan suasana yang cukup magis seperti itu?
Deg-degan, soalnya aku tahun lalu ngibar di Provinsi Banten.
Nggak pernah nginjekin kaki di istana, terus sekarang masuk istana nggak pakai undangan, langsung masuk.
Kalau misalnya boleh dijelaskan nih, kita masuk dalam prosesi kirap yang nanti akan dilaksanakan pada tanggal 17 ya.
Kalau boleh tahu seperti apa sih gambaran, bisa kasih kisi-kisi nih kepada kita?
Jadi gambarannya itu kita ngambil bendera duplikat bendera pusaka sama teks proklamasi dari Monumen Nasional.
Kemudian itu saya membawa bendera.
kemudian itu saya membawa bendera pusaka

Reklamasi. Terus kita naik ke
Kereta kencana, terus.
kemudian itu saya membawa bendera pusaka
Pasukan berkuda. Ya, pasukan berkuda dan drum band juga. Terus masuk ke sini kita serahin untuk ditaruh di podium.

Penurunannya hampir sama, jadi kita jalan dari Monas, masuk ke daerah istana, lalu jalan masuk mengambil baki.
Kotak bendera pusaka dan kotak teks proklamasinya, lalu kita bawa lagi menuju Monas, kita kembalikan lagi.
Kalau misalnya untuk kesan di Gladi Kotor hari pertama nih, gimana kalau misalnya baik Nila maupun Alifa rasakan?
Apakah memang atau sudah terasa nih ada kekompakan atau penyamaan ritme dari masing-masing komponen pendukung upacara?
Kalau aku sih tinggal nyamain tempo aja, soalnya kan kita berdua masih sering salah.
Tapi kalau untuk dari Monas menuju sininya sih udah nggak ada masalah karena kita naik kereta.
Bedanya dengan tahun lalu sama dengan saat ini gimana nih untuk menyamakan ritmenya?
Ritmenya sih beda, soalnya ini cuma berdua.
Jadi kalau misalnya draft itu kan kurang kedengeran.
Kalau waktu itu kan rame-rame, jadi lebih kedengeran, terus lebih bisa diatur lagi.
Karena kalau berdua itu lebih susah dan susah koordinasinya, apalagi Alifa itu sempat jalannya tuh di belakang.
Terakhir nih ya, untuk Nilam sama Alifa sendiri nih, harapan pribadi untuk Indonesia di tanggal 17 Agustus, hari ulang tahun Indonesia yang ke-72 apa nih?
Untuk Indonesia di hari ulang tahun yang ke-72, semoga Indonesia makin maju, sukses untuk Indonesia.
Dan semoga ada generasi penerus bangsa yang bisa menaikkan nama Indonesia di kancah internasional.
Semoga Indonesia bisa bersatu karena kayak yang kita dengar terjadi banyak perpecahan kan.
Awalnya di satu daerah, habis itu meluas ke daerah lain.
Katanya sekarang Indonesia kerja bersama, harus sama-sama, harus bersatu juga.
Amin, amin. Semoga doanya dikabulkan oleh seluruh segenap masyarakat Indonesia ya.
Sukses juga ya Nilam dan juga Alifa dalam prosesi upacara pengibaran dan penurunan bendera nanti ya.
Demikian wawancara dengan Nilam Sukmapawani dan juga Alifa Khairunisa yang akan berkiprah.
Untuk Sang Saka Merah Putih dan juga teks proklamasi menuju ke Istana Negara dan keluar dari Istana Negara.
Di upacara penurunan bendera sore hari di tanggal 17 Agustus mendatang.
Dan Rehat, bisa kami tambahkan juga terutama untuk info mengenai para pasukan pengibar bendera pusaka.
Yang juga akan mengibarkan Sang Saka Merah Putih dan juga menurunkannya di Istana Negara tanggal 17 Agustus mendatang.
Di mana pada tanggal 15 Agustus mereka yang sebenarnya memang saat ini harus kita sebut dengan calon paskibraka.
Karena belum dikukuhkannya akan.
Mengalami atau mendapat pengukuhan tersebut yang akan dilaksanakan oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Pada tanggal 15 Agustus jam 15 waktu Indonesia Barat sore hari ini.
Sementara untuk gladi kotor ini masih akan berlangsung sampai dengan esok dan diteruskan.
Menuju ke arah gladi bersih pada hari Selasa dan juga Rabu sebelum menjelang upacara pengibaran bendera tanggal 17 Agustus mendatang.
Baik, terima kasih Fani Maniar, koresponden CNN Indonesia langsung dari Istana Negara di Jakarta.